Siang ini gelombang baru kedatangan vaksin tiba di Indonesia dan langsung saja kita akan mengikuti bersama konferensi pers terkait kedatangan vaksin COVID-19 tahap 45 di Bandara Soekarno-Hatta.
Ya, saat ini terlihat kontainer yang sudah turun dari pesawat di mana vaksin COVID-19 tahap 45 ini tiba di Bandara Soekarno-Hatta.
Di mana ada 9.200.000 dosis vaksin Bolt Sinovac yang dijadwalkan tiba hari ini. Sebelumnya, pada kedatangan vaksin di tahap 44, tepatnya pada tanggal 27 Agustus 2021 lalu.
Wabarakatuh. Saudara sekalian, sebangsa dan setanah air, alhamdulillah.
Ini adalah Menko PMK Muhadjir.
Effendi yang saat ini sedang memberikan keterangan. Tanggal 30 Agustus 2021.
Ada dua jenis produksi yang telah datang, yaitu dari AstraZeneca sebanyak 1.086.000 dosis, serta Sinovac sebanyak 5 juta dosis.
Keduanya berupa vaksin jadi.
Sedangkan dari vaksin Sinovac masih ada tambahan lagi yaitu 9.200.000 dosis.
Berupa bakalan vaksin atau balak vaksin.
Saudara sekalian, kehadiran vaksin ini adalah merupakan kedatangan tahap ke-43, ke-44, dan ke-45.
Dan masih akan dilanjutkan dengan kedatangan vaksin-vaksin berikutnya.
Semua ini adalah sebagai bukti nyata.
Bahwa pemerintah terus berupaya keras mendatangkan vaksin COVID-19.
Untuk memenuhi kebutuhan vaksinasi nasional.
Sampai tanggal 26 Agustus 2000.
Untuk percepatan capaian vaksinasi dibutuhkan kerjasama yang sangat erat.
Peran serta seluruh elemen bangsa juga sangat diharapkan.
Karenanya pemerintah mengajak semua pihak.
Baik itu organisasi-organisasi sosial kemasyarakatan.
Para tokoh-tokoh keagamaan dan tokoh masyarakat.
Para swasta, pelaku usaha.
Organisasi-organisasi swadaya masyarakat.
Dan volunteer untuk terus saling bahu-membahu.
Untuk demi suksesnya vaksinasi nasional ini.
Saudara sekalian yang saya hormati,
Kita berhadapan dengan suatu kenyataan.
Bahwa suka tidak suka.
Mau tidak mau.
Kita akan berdampingan dengan COVID-19.
Dalam jangka waktu yang belum bisa kita pastikan kapan berakhir.
Oleh sebab itu,
Yang terus diperketat.
Seluruh elemen bangsa.
Dengan menerapkan protokol kesehatan.
Dan memanfaatkan semua kemampuan kita.
Termasuk teknologi digital.
Guna mempercepat pemulihan.
Di bidang kesehatan.
Pemulihan di bidang ekonomi.
Terutama di sektor produktivitas.
Serta untuk mengakhiri pandemi ini.
Oleh sebab itu,
Jangan kita lengah.
Tetap waspada tinggi.
Agar pandemi ini.
Akan terus terkendali.
Untuk segera ikut.
Mensukseskan program vaksinasi ini.
Dengan segera datang ke lokasi-lokasi pelaksanaan vaksinasi.
Jangan pilih vaksin.
Karena semua vaksin sama dan berkhasiat.
Dan insya Allah semuanya juga halal.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, baru saja kita saksikan bersama keterangan pers yang disampaikan oleh Menko PMK Muhadjir Effendy terkait kedatangan vaksin COVID-19 tahap 45, di mana 9.200.000 dosis vaksin Bolt Sinovac tiba hari ini di tanah air, dan sebelumnya pada kedatangan vaksin tahap 44 tepatnya pada 27 Agustus 2021 lalu, Indonesia sudah menerima 208,7 juta dosis vaksin, baik dalam bentuk vaksin jadi maupun dalam bentuk bahan baku.